Kita ke informasi mengenai sidang kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua yang kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dalam sidang Rabu pagi, terdakwa Ferdy Sambo bersaksi untuk terdakwa Richard Eliezer, Ricky Rizal, dan Kuat Ma'ruf.
Hakim ketua sidang menyebut keterangan Ferdy Sambo tidak masuk akal karena tidak sesuai dengan bukti.
Untuk pertama kalinya, Ferdy Sambo bersaksi untuk ajudannya, terdakwa Richard Eliezer.
Saat menceritakan detik-detik penembakan, terjadi perbedaan keterangan.
Kepada hakim, Ferdy Sambo menyebut memerintahkan Richard untuk menghajar Yosua.
Sementara dalam kesaksian Richard sebelumnya, Sambo menyebut kata tembak cat.
Sehingga akhirnya menembak Yosua hingga meninggal dunia.
Kejadian cepat sekali, tidak sampai sekian detik karena cepat sekali penembakan itu.
Kemudian? Saya kaget, kemudian saya sampaikan stop, berhenti.
Begitu melihat Joshua jatuh kemudian sudah ada berlumuran darah, saya jadi panik, yang mulia.
Saya tidak tahu bagaimana harus menyelesaikan penembakan ini, yang mulia.
Berpikir dengan pengalaman saya yang paling memungkinkan bahwa peristiwa penembakan ini ada tembak menembak, yang mulia.
Akhirnya kemudian saya melihat ada senjata Yosua di pinggang, saya kemudian mengambil dan mengarahkan tembakan ke dinding, yang mulia.
Dari tadi saya perhatikan cerita saudara itu nggak masuk di akal.
Dengan bukti-bukti yang ada nggak masuk di akal.
Pertama tadi saya sampaikan.
Saudara, istri saudara mengatakan saya sakit.
Nyatanya pada saat turun dan melakukan swab.
Dan di dalam CCTV yang ada di rumah saudara itu tidak menunjukkan bahwa dirinya sakit.
Itu yang pertama.
Saudara kasih berapa ke Ricky?
Saya tidak menjanjikan uang, yang mulia.
tapi sodara menjanjikan
Kemarin saksi mengatakan.
Saya tidak menjanjikan uang, yang mulia.
Saya akan merawat dia dan keluarga, yang mulia.